Udah, Bi. Mendingan Bibi istirahat aja dulu.
Kan pasti bibi capek perjalanannya jauh.
Ih, si Aden.
Meni kitu.
Yeuh, Aden teh majikan bibi.
Masa majikan pangnyieunkeun minuman ajang pembantu.
Ih, teu pararantos teuing.
Ah, dari nanti bibi haus mah ngambil sorangan.
Bi, kan Boy udah nganggep Bibi itu sebagai ibu Boy sendiri.
Jadi gak apa-apa kalau Boy mau bikinin minuman buat Bibi.
Gusti nu Agung, Aden.
Dari suatu deret geometri diketahui suku kedua adalah
6 dan suku ke-6 adalah 96.
Jumlah 10 suku pertama deret tersebut adalah.
Saya mau minta izin sebentar, Pak.
Saya takut penting, Pak.
Tapi jangan lama-lama, Boy.
Kasih ya, Pak.
Saha nu telepon?
Bibi tadi barusan nelfon Boy ya?
Iya, bibi teh tadi teh telepon Aden.
Bibi mah mau cuma ngasih tahu saja sama Aden teh kalau Bibi teh mau pulang.
Sekarang teh alhamdulillah Bibi teh udah nyampe di Jakarta, baru turun dari bis.
Sekarang bibi teh lagi.
Nungguin di parkiran mobil pribadi, Aden.

Lah, kalau Bibi udah nyampe.

Nanti Boy jemput pakai taksi ya, Bi.

Nggak usah ngarepotkeun wae.
Boy gak ngerasa direpotin kok, Bi.
Emang Boy pengen jemput Bibi aja.
Aduh, Aden. Bibi mah ada telepon Aden teh bukan minta dijemput sama Aden. Bibi mah cuma mau ngasih kabar.
Saja kalau bibi teh pulang sekarang. Aduh, jangan apalagi sampai Aden teh ninggalin sekolahan. Tidak.
Bibi mah tidak mau ah. Udah gampang, Bibi mah naik angkot saja, loba tuh. Udah, Bibi tenang aja. Boy yang pengen.
Jemput Bibi kok. Lagian Boy itu gak ngerasa direpotin. Dan Boy udah nganggap Bibi sebagai ibu sendiri.
Dan Boy sayang sama Bibi. Ya Allah, Aden, terima kasih. Bibi oge da pisan sayang teh ka Aden. Ih,
Makasih, Aden. Ya udah, Bi. Nanti kalau Boy udah nyampe sana, Boy telepon deh, ya. Assalamualaikum, Bi.
Aduh Gusti, budak teh meuni soleh-soleh teuing ya Allah, ka pembantu wae mah diperhatianna kitu nya.
Ka ieu ka naon lah, teu terang jalanna teh. Hati-hati, Bu, nya. Seur copetnya. Ketahui deret aritmatika dengan suku ketiga adalah 24 dan suku keenam adalah 36. Jumlah suku
Pertama deret tersebut adalah... Kok kamu nggak langsung duduk, Boy? Pasti ini ada mau nih. Iya.
Saya mau minta izin lagi, Pak. Saya mau jemput bibi saya di terminal, udah nyampe, Pak.
Kasihan dia, Pak, kalau naik taksi gelap pulangnya. Tapi kamu udah nguasain belum materinya?
Waktu latihan olimpiade kan Bapak udah kasih materinya.
Oke. Silakan. Terima kasih, Pak.
Balik lagi nggak ntar ke sekolah?
Silakan. Ada yang mau izin lagi? Tahan. Sekarang kembali ke halaman, kok kembali ke halaman? Salah baca saya. Soal nomor 8.
Boy, lo mau jemput bibi lo ya? Naik mobil gue aja. Kalau lo naik motor pasti susah kan? Kan nanti bibi lo bawa banyak barang-barang.
Nggak usah, Angel. Makasih ya.
Gue takut aja lo marah.
Kemarin kan gue sempet salah paham karena gue udah kegeeran.
Dan soal SMS itu benar-benar bukan gue kok. Lo gak nuduh gue juga kan?
Ya enggak lah, Angel. Malah gue berterima kasih banget sama lo. Karena lo udah terus terang sama gue.
Jadi kita udah gak punya masalah kan?
Sebagai.
Yaudah, kalau gitu gue cepet dulu ya.
Waduh, coba bener baik.
Si Ira dateng.
Alhamdulillah udah sampai geningan di rumah juragan.
Si Diman.
Ari si Diman kunaon? Datang ira lain disambut, dibantuin ngangkutin barang-barang.
Kalah asup ka jero.
Dasar bolonyonnya jelema teh ih.
Udah, Bi, saya bantuin deh, Bi, ya.
Aduh Aden, jangan. Udah biarin saja.
Sama Bibi tadi kan di sana diangkutinnya sama Aden.
Masa di sini juga diangkut sama Aden. Udah biarin.
Ada satu tuh, Bi.
Pasti sieun Aden ku hayam.
Bibi mah apal, Aden makan paling takut sama ayam teh. Aduh, Gusti. Sudah. Aneh si Diman mah nya datang irah teh lain sing bener sambut. Kalahkeun.
Sampai kapankah aku menunggu?
Hari ke hari, bulan ke bulan, tahun ke tahun.
Apaan sih, Mama? Berisik banget.
Siapa yang celaka emangnya?
Kamu yang bakal cilaka.
Kok aku yang bakalan cilaka, orang jelas-jelas lagi nyapu juga.
Somplak ya otaknya.
Budak dibejakan somplak-somplak.
Hei, sekarang memang kamu lagi nyapu.
kamu yang bakalan cilaka ya
kamu yang bakalan cilaka
Ya.
Bener bae budak.
Ganggu aja orang lagi nyapu juga.
Kamu sebentar lagi dipecat.
Emang siapa yang bilang kalau saya mau dipecat, Mang?
Bukan siapa yang bilang.
Tapi sekarang si Irah sudah datang.
Pisan ya Allah.
Subhanallah pisan, Den.
Seandainya anak-anak muda di dunia ini.
Teh sasoleh Aden.
Jigana teh eta surga teh pinuh.
Bibi kok kayak Mang Diman sih ngomongnya berlebihan.
Jiga si Diman.
Jarang pisan zaman ayeuna, Aden.
Anak muda suka jiga Aden.
Nu soleh jiga kieu.
Bibi istirahat aja dulu.
Kan pasti bibi capek perjalanannya jauh.
Yeuh, Aden teh majikan bibi.
Masa majikan pangnyieunkeun minuman ajang pembantu.
Ih, teu pararantos teuing.
Ah, biarin nanti bibi haus mah ngambil sorangan.
Kan Boy udah nganggep bibi itu sebagai ibu Boy sendiri.